Kita melihat asal muasal ini semua adalah nepotisme.
Pada intinya, seperti juga sudah diungkapkan di media.
Kami meminta diskualifikasi kepada pasangan paslon 02.
Yang menurut hemat kami ya, telah didaftarkan.
Dengan melanggar ketentuan hukum dan etika.
Dan itu sebetulnya sudah dikonfirmasi oleh MKMK dan terakhir oleh DKPP.
Tapi saya tidak ingin detail mengenai hal ini.
Saya hanya ingin memberikan semacam apa ya, indikasi. Ya.
Kemudian juga tentu karena ada diskualifikasi.
Kita juga memohon pemungutan suara ulang di seluruh TPS di Indonesia.
Jadi bukan di satu tempat atau dua tempat, tapi di seluruh Indonesia.
Dan tentu kami juga meminta kepada MK untuk membatalkan keputusan KPU.
Yang kita sama-sama dengarkan beberapa hari yang lalu.
Dan memerintahkan KPU untuk mengadminister.
Menyelenggarakan pemungutan suara ulang seperti yang kami minta.
Nah, saudara-saudara, ini intinya yang kami minta.
Tapi saya ingin mengajak teman-teman untuk melihat.
Apa sih sebetulnya persoalan yang kita hadapi?
Kita dalam satu momen ya yang sangat menentukan.
Dalam kehidupan kita berbangsa dan bernegara ini.
Kita ini mau membawa bangsa ini ke mana?
Kita ini mau membawa negara ini ke mana?
Dan kita tidak ingin itu diinjak-injak.
Nah, kita melihat asal muasal ini semua adalah
Nepotisme yang membuahkan abuse of power.
Penyalahgunaan kekuasaan yang terkoordinasi.
Nah, ini yang menjadi inti dari persoalan kebangsaan dan kenegaraan yang kita hadapi ini.
Karena nepotisme itu melahirkan abuse of power yang punya ramifikasi.
Yaitu putusan MK nomor 9.
Nah, Anda bisa lihat putusan MKMK, putusan DKPP, dan sebagainya.
Nah, ramifikasinya yang lain apa?
Dan kriminalisasi kepala desa yang begitu banyak kita saksikan di banyak tempat.
Dan ikut berkali-kali ke daerah.
Bertemu dengan lurah, ya, bertemu dengan aktivis-aktivis.
Dan kita mendengarkan, merasakan begitu banyak ya, kriminalisasi dan intimidasi yang dilakukan.